Bentuknya cawan perjamuan kudus.
Ini Tuhan taruh di hati saya itu bahwa di paduan suara itu jangan hanya sekedar bernyanyi, tapi setiap
Digunakan untuk beribadah umat Katolik. Selamat datang.
Di Gereja Katolik Santa Maria de Fatima. Memiliki arsitektur khas negeri bambu, gereja ini tampak seperti kelenteng. Bangunannya
Ornamen khas Tionghoa. Sepasang patung singa hingga warna merah dan emas yang dominan pada pintu serta jendela. Sekilas, ruang ibadah gereja ini terlihat sederhana.
ruang tamu ya terus yang di sini ini dulu itu halaman tempat untuk bermain

kuno juga ya di sini seperti di altar ini dulu altar ini digunakan untuk apa
Altar ini dulunya sebagai tempat untuk sembahyang leluhur keluarga besar.
Kapten Chu itu. Tapi ornamen-ornamen sendiri ada yang masih tersisa dari
Tempat tinggal. Ornamen yang tersisa yaitu meja altar sendiri, terus lemari.
Kecil itu kita manfaatkan sebagai tabernakel. Konon lemari itu sebagai
Tempat untuk menaruh atau menyimpan abu.

abu leluhur mereka
Di halaman gereja terdapat Bukit Maria de Fatima yang dibangun pada tahun 19.
Bukit ini digunakan umat untuk memanjatkan doa.
Nama Fatimah sendiri itu mengambil nama dari Fatimah itu kota kecil di daerah.
Portugal. Nah, dan kita di sini sebutnya Bukit Maria.
De Fatima karena gereja sendiri mengambil pelindungnya Maria de Fatima, yaitu.
Bunda Maria menampakkan diri di Fatima di kota kecil di Portugal kepada tiga anak.
Dulu, Gereja Katolik Santa Maria de Fatima didirikan untuk beribadah, sekolah dan asrama bagi orang Hokiau atau Cina.
Perantauan yang berada di sekitar kawasan Glodok, Jakarta Barat.
Syarat sejarah, gereja ini ditetapkan menjadi cagar budaya oleh Pemprov DKI Jakarta pada

ketika saya berada di jakarta barat saya mengambil alih kota ini saya mengambil alih kota di jepang

saya mengambil alih kota di jepang
saya mengambil alih kota di jepang

saya mengambil alih kota di jepang
Tua lainnya.
Inilah Gereja Protestan di Indonesia bagian Barat atau GPIB Jemaat Sion DKI Jakarta.
Yang berlokasi di Kelurahan Pinangsia, Kecamatan Taman Sari.
Gereja yang dibangun pada tahun 1695 ini adalah salah satu gereja tertua di Jakarta.
Gereja ini menjadi bagian dari sejarah Batavia.
Konon, sebelum dijadikan gereja, bangunan diperuntukkan bagi Marjikers atau kaum budak.
Meski gereja ini dikenal dengan nama Portugis Buitenkerk,
Yang artinya gereja Portugis di luar tembok kota Batavia. Iya.
Namun sebenarnya bangunan gereja ini dibangun oleh pemerintah Belanda.
Saya melihat di halaman gereja ada sejumlah makam dengan nisan yang bertuliskan nama khas Belanda.
Ini sebenarnya makam siapa saja, Pak?
Jenderal masa VOC-nya.
Di masa pemerintah Hindia Belanda. Begitu.
Ya. Belanda ya.
Kemudian ada berapa nih jumlah makam?
Seluruhnya ada sekitar.
Lalu saya melihat di sini ada nisan yang ukirannya berbeda-beda.
Ini melambangkan sesuatu kah?
Ya, ini melambangkan karena dia seorang jenderal.
Jadi dia punya bentuk dari punya itu berbeda dengan yang lain.
Lain juga hampir-hampir tidak ada.
Ruang ibadah gereja ini bergaya klasik.
Terdapat deretan kursi yang diperuntukkan bagi para diaken atau pelayan gereja.
Dan penatua gereja yang ada sejak abad 17.
Begitupun empat lampu berwarna emas yang tergantung indah.
Meski tua, gereja ini terbilang megah bagi saya.
Mata saya pun langsung tertuju pada altar berbentuk mahkota raja.
Ada pula mimbar yang memberi kesan mewah.
Bentuk dari mimbar ini unik sekali.
Ini sebenarnya bentuk apa nih, Pak?
Oke, ini bentuknya seperti cawan perjamuan kudus.
Kemudian ini tingginya sekitar berapa?
Bahannya sendiri dari apa, Pak?
Ini ada ukiran-ukiran juga ya.
Ini berarti teknik tempel ya, Pak?
Ya, ditempel.
Menandakan siapa yang memimpin ibadah ditopang oleh malaikat Tuhan.
Konstruksi bangunan gereja ini dirancang oleh arsitek Belanda.
Tanpa semen, temboknya dibangun menggunakan batu bata.
Dengan campuran pasir dan gula tahan panas sebagai perekat.
Hingga Maret 2023, gereja ini telah dua kali dipugar.
Karena bersejarah, GPIB Jemaat Sion DKI Jakarta.
Ditetapkan sebagai cagar budaya pada 2000.
Ya, kami membutuhkan secepatnya bisa direnovasi atau dipugar.
Karena sudah ada beberapa yang bocor di atas.
Sudah sangat mengkhawatirkan.
Jadi semoga pemerintah memberikan perhatian yang lebih.
Karena ini cagar budaya.
Pertanda ibadah dimulai.
Sekitar 230 keluarga terdaftar sebagai jemaat di gereja ini.
Kidung Agung pun menggema.
Pada minggu tertentu.
Nyanyian jemaat biasanya diiringi organ pipa atau orgel.
Eksistensinya semakin menambah kemegahan gereja ini.
sudah berojama menyimpuknya tentang pekerjaan di negara negara alanit
nyanyian jemaat pergi yeni

telah lima betul
Aku
terhadap keselamatan publik
Gereja Santa Perawan Maria diangkat ke surga atau populer disebut Gereja Katedral Jakarta di Jakarta Pusat punya banyak cerita.
Melihat lebih dekat alat musik kuno adalah tujuan saya datang ke gereja berarsitektur neogotik Eropa ini.
Di gereja ini ada banyak benda kuno, salah satunya orgel, alat musik yang sudah langka dan jarang ditemukan di Indonesia.
Orgel merupakan alat musik kuno serupa organ, namun menggunakan pipa untuk menghasilkan bunyi.
Ada dua orgel di gereja ini. Yang pertama adalah orgel buatan Belgia yang ada di sini sejak tahun 1980.
ada lagi orgel buatan jerman yang ada di sini sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Mari kita kenali lebih jauh alat musik kuno yang satu ini.
Priska ini adalah organis Gereja Katedral Jakarta.
Belajar organ dulu nih, organ tahun berapa?

88. 88 ya.
Wow, ini sudah cukup lama ya.
Jadi beda nggak cara memainkan orgel dengan organ biasa?
Karena kalau organ itu kan pedalnya tidak sepanjang orgel ya.
Terus mainnya hanya satu kaki. Oke.
Tangannya biasanya kalau organ kanan di atas, yang ini kiri di bawah, jadi kayak melody on chord gitu ya.
Sedangkan kalau orgel kita bisa main di bawah atau di atas atau bisa juga selang-seling.
Tergantung kebutuhan suara yang diinginkan.
Dan kaki kita dua-duanya jalan.
Orgel ini beroperasi dengan menggunakan mesin kompresor.
Orgel dimainkan dengan menarik penyambung pipa dan memilih bunyi alat musik yang dikehendaki.
Kemudian jari tangan menekan tuts, sementara kaki menekan pedal di bawahnya.
Sebuah orgel bisa mengeluarkan berbagai bunyi alat musik seperti ini nih.
Ini adalah bunyi alat musik flute.
Seperti itu ya.
Kemudian ada alat musik apa lagi nih bunyinya?
Trompet seperti apa?
Oke, ditarik kemudian.
Kemudian ada alat musik apa lagi?
Yang di bawah mau dicoba?
Udah di mix.
Ya, itu sudah digabung ya beberapa instrumen. Musik ya.
Wow, keren ya.
Saya penasaran nih kalau mengiringi musik atau lagu saat misa, satu lagu ini dalam satu lagu bisa dikombinasikan beberapa bunyi alat musik.
Boleh kasih contoh mainkan satu lagu ya?
Berawal dari belajar piano saat usia 10 tahun.
Kini Priska piawai memainkan orgel.
Orgel itu ada tiga jenis ya. Yang satu mekanik, kemudian pneumatik, dan yang ketiga elektronik.
Karena terus terang saya jatuh cinta dengan bunyinya.
Meskipun nggak bisa beli, nggak mungkin ya di rumah punya yang gini gede ya. Tapi saya jatuh cinta dengan bunyinya.
Dan memang orgel pipa ini adalah instrumen yang dijunjung tinggi untuk gereja Katolik.
Orgel yang ada di gereja ini berjenis mekanik.
Orgel ini bisa mengeluarkan 16 bunyi alat musik yang berbeda.
Angin yang berhembus melalui 1.000 pipa logam menjadi rahasia kemerduannya.
Sementara orgel lainnya berukuran lebih kecil dengan 400 pipa.
Orgel inilah yang digunakan dalam pemberkatan saat Gereja Katedral Jakarta diresmikan pada 21 April 19.
Orgel ini sempat juga dipinjamkan ke gereja di Santo Yakobus di Paroki Kelapa Gading.
Nah, kemudian sekitar tahun 2010-an itu dikembalikan ke sini.
Dan kemudian kami set up dan dipasang kembali seperti ini.
Sempat mengalami masalah setelah pemindahan.
Mau dipasang kembali dan itu memang cukup tantangannya besar.
Namun kita bisa untuk melakukannya kembali.
Orgel identik sebagai alat musik gereja.
Terutama gereja-gereja yang sudah berusia ratusan bahkan ribuan tahun.
Alat musik kuno ini konon mulai muncul berabad-abad silam.
Sebenarnya itu namanya dulu hidraulis ya.
Hidraulis ya, hidra artinya mesin.
Yang menggerakkan kan ya.
Itu dikembangkan oleh seorang Yunani di zamannya Helenistik ya.
Yunani sebelum Masehi.
Jadi ada pipa, terus ada air, tampungan air di bawahnya untuk memompa udara ke atas.
Di luar tuh ada yang mompain gini.
Jadi air bergerak, udaranya naik ke atas, bunyi di pipanya.
Itu namanya hidraulis.
Diadaptasi oleh bangsa Romawi.
Seiring berjalannya waktu, banyak gereja di Eropa yang memiliki alat musik ini sebagai pengiring saat menyanyikan lagu-lagu gereja.
Saya beruntung ya bisa mendengarkan suara merdu dari alat musik kuno, apalagi sambil mengiringi paduan suara.
Nah, ngomong-ngomong soal paduan suara, ada yang menarik untuk ditelusuri nih.
Saya akan menyambangi sebuah komunitas choir atau paduan suara di Jakarta.
Di mana mereka kerap memasukkan unsur black gospel saat mereka bernyanyi.
Perkenalkan, teman lama saya, Michael Hutagalung.
Baik, Victor apa kabar?
Baik sekali. Ini mau latihan?
Iya, ini kan hari Senin, hari latihan rutinnya JTC.
Ke atas lewat sini ya.
Michael mendirikan Jakarta Tabernacle Choir pada 22 September 2008.
Kini, komunitas paduan suara yang berorientasi pada musik black gospel ini.
Memiliki 50 orang anggota berusia 25 hingga 50 tahun.
Hampir 90% ya lagu-lagu JTC itu.
Genrenya itu adalah black gospel.
Kenapa kita memilih aliran black gospel?
Pertama, karena itu adalah salah satu aliran genre favorit dari saya.
Saya memang sangat suka black gospel.
Dan apalagi sekarang lagu-lagu gospel yang beraliran.
Bergenre black gospel itu.
Sangat-sangat memberikan semangat yang lain.
Gitu loh. Misalnya ambience-nya kita lebih bisa merasakan.
Kita bisa merasa lebih semangat gitu loh.
Kalau misalnya lagu-lagu yang berirama black gospel itu.
Ini aku bagikan partiturnya ya.
Kali ini, kami berlatih lagu berjudul How Great Thou Art.
Sebuah lagu yang liriknya ditulis oleh pengkhotbah asal Swedia, Carl Boberg.
Namun, kami menyanyikannya dalam versi bahasa Indonesia yang telah dimodifikasi.
Hal utama yang penting sekali untuk dipelajari adalah mempelajari notasi lagunya sebelum menyanyikan liriknya.
salam set lewati
Good for always. He saves the day. He will come.
La la la la mama.
Selain nadanya harus dinyanyikan dengan tepat.
Karena harus fokus dengan jenis suara masing-masing.
Tantangan terbesar bagi saya adalah nafas.
Apalagi kalau ketemu nada yang panjang dan tinggi.
Temponya juga harus tepat sekali.
Mereka ini luar biasa loh.
Black Gospel merupakan musik yang dikembangkan oleh orang Afrika Amerika.
Karenanya, genre musik ini juga dinamakan African American Gospel Music.
Berbeda dengan musik gospel pada umumnya,
Black Gospel memiliki ciri khas.
Sebenarnya simpel saja sih caranya mereka bernyanyi.
Kalau bahasa santainya cengkone.
Jadi ada cengkone ya.
Dan itu memang udah ciri khas daripada gaya mereka bernyanyi.
Satu lagi mereka menghitung tidak.
Tu, wa, ke, pat, tu.
Mereka begitu.
Di 24.
Ya, kita ambil aja contoh yang banyak orang kenal.
Kalau European American, Caucasian nyanyi Oh Happy Day.
Kalau tidak bisa meniru atau mengikuti gayanya African American.
Jadi agak rata gitu.
Terus kalau African American nyanyi kan, "Oh Happy Day."
Ada cengkonek blue sea-nya itu.
Konon, perbudakan bangsa Afrika Barat yang dibawa ke Amerika pada abad 16.
Menjadi cikal bakal munculnya musik black gospel.
tahun seribu sembilan ratus empat puluh lima hingga seribu sembilan ratus enam puluh adalah masa keemasan musik gospel
Artis Black Gospel bermunculan, salah satunya Mahalia Jackson.
Tahun-tahun berikutnya, genre musik black gospel semakin berkembang.
Hingga bermunculan genre baru seperti urban gospel hingga Christian rap.
Hip hop, soul, dan funk dalam sejarah permusikan di dunia.
Di Indonesia, Jakarta Tabernacle Choir menjadi salah satu komunitas paduan suara.
Yang memasukkan unsur black gospel hampir di setiap lagu yang mereka nyanyikan.
Termasuk lagu-lagu ciptaan para anggotanya.
Nobody, love nobody but you.
Sinta Maharani adalah salah satu penulis lagu di komunitas paduan suara ini.
Warga Kalibata, Jakarta Selatan yang berprofesi sebagai pekerja sosial ini.
Telah menulis dua lagu gospel untuk Jakarta Tabernacle Choir.
Penuhi panggilan menjadi saksi iman.
Melalui pujian.
Salah satunya berjudul Segala Kemuliaan yang ditulisnya pada tahun
2013.
Sebenarnya dulu saya nulis lagu karena nggak sengaja.
Dulunya suka nulis puisi sampai akhirnya kemudian ya mulai punya banyak pengalaman dengan Tuhan.
Jadi cara saya mengekspresikan rasa syukur, sedih, seneng itu dengan cara nulis.
Dan pada akhirnya ada yang jadi lagu.
Dan kemudian saya juga mulai belajar-belajar lah gitu untuk bisa punya nada sendiri atas tulisan yang sudah saya buat.

Hingga Maret 2023, Jakarta Tabernacle Choir telah merilis satu album.
Dalam album Grace yang diproduksi tahun 2014, ada beberapa lagu ciptaan anggotanya.
Di antaranya Kasih Karunia.
Karunia sulit dimengerti oleh dunia.
Tuhan taruh di hati saya itu bahwa di paduan suara itu jangan hanya sekedar bernyanyi.
Tapi setiap nyanyian yang diangkat.
Setiap nyanyian yang dinyanyikan itu betul-betul kita tujukan buat Tuhan.
Buat kemuliaan Tuhan dan bertujuan untuk menyenangkan hati Tuhan.
Alat musik seperti organ, drum, gitar, bass, dan saksofon kerap digunakan untuk mengiringi lagu.
Bukan hal mudah memainkan musik black gospel.
Yang kentara banget itu adalah kalau pemusik.
Musik African American di sana itu mereka tuh sense of groove-nya tuh kenceng banget gitu.
Jadi kayak mereka jalan aja tuh in rhythm gitu ya.
Apa, mereka jalan aja udah kelihatan kayak orang ngedance asik gitu.
Dan itu yang somehow kebawa ke musiknya mereka.
Tak hanya musik, teknik vokal dalam menyanyikan lagu-lagu bergenre black gospel juga tak mudah dilakukan.
Apalagi untuk menyamai gaya bernyanyi orang Afrika Amerika.
Eksistensi Jakarta Tabernacle Choir sebagai komunitas paduan suara yang berorientasi pada musik black gospel.
Tak lepas dari peran para anggotanya yang setia berlatih.
Mereka aktif melakukan pelayanan dengan menyanyikan lagu-lagu rohani.

Hai, apa kabar?
Baik.
By the way, kenapa sih suka sama Black Gospel?
Sebenarnya kebanyakan sih aku karena suka ritmenya.
Menyampaikan firman Tuhan melalui puji-pujian menjadi misi komunitas paduan suara ini.
Tak sekadar bernyanyi, mereka harus mampu menyampaikan pesan dari setiap lagu yang dinyanyikan.
Karena setiap lirik syarat akan nilai moral dan keagamaan.
Pada dasarnya, ketika musik dan lirik lagu yang dibawakan memuliakan Tuhan,
Maka dapat disebut sebagai musik gospel.
Musik gospel di berbagai belahan dunia berbeda-beda.
Menyesuaikan latar belakang budaya masyarakatnya.
Namun, tujuannya sama, yaitu musik yang ditujukan untuk Tuhan.
Black Gospel telah mewarnai kemegahan.
Lagu-lagu rohani umat Nasrani.